Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini hingga saat ini belum menyatakan kesediaannya maju ke pemilihan Gubernur DKI Jakarta 2017.
Risma menegaskan dirinya tidak akan meminta agar diusung sebagai calon gubernur maupun calon wakil gubernur.
Saat memberi pencerahan kepada kader PDIP dalam rapat kerja daerah PDIP Aceh.
Risma mengatakan dirinya masih melakukan komunikasi dengan PDIP yang bakal mengusungnya menjadi calon gubernur DKI.
Kalau saya sudah berjuang, seperti dulu saya nolak terus saya ternyata juga tetap turun gitu kan.
Nah itu ya sudah, itu memang takdir Tuhan gitu.
Nggak ada yang bisa, siapa pun nggak ada yang bisa mengelak takdir Tuhan.
Hingga saat ini, Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini belum bertemu dengan Ketua Umum PDIP Megawati Soekarno Putri.
Terkait pembahasan pemilihan calon gubernur DKI Jakarta.
PDIP juga mengaku belum memutuskan siapa nama calon.
Yang akan mereka usung.
Sampai saat ini kalau yang berkembang belum ada kita berkomunikasi secara khusus.
Baik itu DPP partai maupun ketua umum.
Tadi kalau kita melihat di media massa bahwa Bu Risma juga ingin menghadap kepada ketua umum langsung.
Jadi kalau kami melihat terakhir bertemu dengan ketua umum itu hanya pada saat kunjungan ke Surabaya yang beberapa waktu yang lalu.
Dengan waktu yang tersisa untuk mengajukan nama pasangan calon gubernur dan wakil gubernur DKI.
Mereka masih akan melakukan.
Kajian dan pemetaan politik.
Meski belum ada kepastian, dukungan terhadap Risma untuk menjadi Gubernur DKI periode 2017 hingga 2022 terus mengalir.
Arif Isul, CNN Indonesia.
Dan terkait polemik maju tidaknya Wali Kota Surabaya.
Tri Rismaharini ke bakal calon gubernur DKI.
Pagi ini dalam acara Car Free Day di Taman Bungkul, Surabaya,
Sebuah komunitas mengadakan aksi bertajuk Cinta Surabaya dengan tanda tangan petisi massa.
Tolak Risma ke Jakarta.
Ya, untuk mengetahui seperti apa bentuk tolak Risma ke Jakarta.
Kita telah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia, Eka Rima di Surabaya.
Selamat pagi, Rima.
Bagaimana dengan jalannya aksi tanda tangan petisi di atas kain putih terpanjang?
Yang menolak Risma ke Jakarta pada pagi hari ini?
Ya, Yuda dan Anissa, terima kasih.
Saat ini warga kota Surabaya sedang mempersiapkan aksi Cinta Surabaya.
Dari Komunitas Cinta Surabaya mereka melakukan aksi tolak Risma ke Jakarta.
Ini merupakan salah satu bentuk apresiasi dari warga kota Surabaya.
Yang berharap Tri Rismaharini Wali Kota Surabaya tetap tinggal di Surabaya.
Dan menyelesaikan tugas-tugasnya hingga purna jabatannya sebagai wali kota Surabaya pada periode saat ini.
Saat ini di Taman Bungkul sudah disiapkan berbagai hal.
Ya, ini salah satunya ada poster yang berada di belakang saya ini.
Jangan paksa Risma ke Jakarta.
Ini seakan-akan ditujukan kepada partai politik yang mengayomi Risma ya.
PDI Perjuangan yang memang ada indikasi berharap atau indikasi akan membawa Risma ke Jakarta.
Karena memang ada keuntungan bagi PDI Perjuangan ketika membawa Risma ke Jakarta.
Akan menguasai dua kota besar di Indonesia.
Yakni Surabaya dan juga Jakarta.
Dan di samping saya saat ini sudah ada koordinator lapangan.
Dari aksi tolak Risma ke Jakarta.
Selamat pagi, Mas.
Selamat pagi, Mbak. Ya.
Dengan Mas siapa?
Mas Andi Setiawan.
Mas Sandi, ini merupakan aksi dalam bentuk seperti apa dan sebenarnya apa pentingnya aksi ini dilakukan oleh teman-teman Cinta Surabaya?
Baik, sebenarnya ini adalah aksi spontanitas arek-arek Surabaya yang saya prakarsai dari komunitas Love Surabaya.
Bagaimana bentuk cinta kita kepada Surabaya dan Bu Risma.
Karena Bu Risma adalah satu-satunya aset warga Surabaya.
Yang mana yang bisa membangunkan, memajukan kota Surabaya sehingga bisa seindah seperti ini.
Dan kami sebagai komunitas Love Surabaya dan mewakili arek-arek Surabaya.
Tidak rela jika ibunya arek-arek Surabaya ini pergi ke Jakarta meninggalkan kami.
Seperti itu, Mbak.
Sebagai salah satu kekuatan dari partai politik, Risma.
Pastinya nanti akan diminta oleh parpolnya untuk tetap ke Jakarta semisalnya.
Lalu apa yang akan dilakukan arek-arek Surabaya jika memang misalnya Megawati Soekarno Putri tetap memaksa Risma ke Jakarta? Iya.
Baik, dari pribadinya Bu Risma sendiri, kemarin sudah bilang ke warga Surabaya.
Bahwasanya akan memegang teguh amanah warga Surabaya dan akan tetap tinggal di Surabaya.
Adapun ketika Ibu Mega untuk meminta Bu Risma ke Jakarta, Ibu udah bilang.
Nanti saya akan menghadap Ibu dan mohon kepada Ibu Mega untuk saya tetap tinggal di Surabaya.
Karena pekerjaan saya masih banyak di Surabaya seperti itu.
Baik, yang jelas warga Kota Surabaya menolak Risma untuk

Dan aksi ini nantinya akan dilakukan sekitar pukul 7 pagi.
Diikuti oleh sekitar 40 orang yang nantinya akan membubuhkan tanda tangan di sepanjang kain putih.
Yang kira-kira memiliki panjang sekitar 40 meter ini.
Dan warga Kota Surabaya siapa pun yang datang ke Taman Bungkul nanti.
Bisa membubuhkan tanda tangan dukungan mereka untuk menolak Risma ke Jakarta.
Baik, terima kasih Eka Rima, koresponden CNN Indonesia.
Yang melaporkan langsung dari Surabaya.
Ini nampaknya cukup menarik juga ya.
Masyarakat di Surabaya begitu cinta kepada Ibu Risma.